Keputusan Presiden Republik Indonesia Nomor 64P Tahun 2000.
Tentang pemberhentian dan pengangkatan Menteri Negara Kabinet Indonesia Maju periode.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden seterusnya.
Mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan dan seterusnya.
Ke-1 dan seterusnya. Kedua.
Mengangkat sebagai Menteri Negara Kabinet Indonesia sisa masa jabatan periode tahun.
Presiden Republik Indonesia menimbang dan seterusnya.
Mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan dan seterusnya.
Ke-1 dan seterusnya. Kedua.
Mengangkat sebagai Menteri Negara Kabinet Indonesia Maju.

Saudara Zulkifli Hasan sebagai Menteri Perdagangan.
Dua, Saudara Hadi Cahyanto sebagai Menteri Agraria dan Tata Ruang, Kepala Badan Pertanahan Nasional.
Ketiga dan seterusnya.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 15 Juni tahun 2022.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Keputusan Presiden Republik Indonesia Nomor 24 M Tahun 2020.
Tentang pemberhentian dan pengangkatan Wakil Menteri Negara Kabinet Indonesia Maju.
Periode tahun 2009.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa.
Presiden Republik Indonesia menimbang dan seterusnya.
Mengingat dan seterusnya.
Memutuskan, menetapkan, dan seterusnya.
Ke satu dan seterusnya.
Kedua, mengangkat masing-masing.
Satu, Saudara Wempi Wetipo sebagai Wakil Menteri Dalam Negeri.
Dua, Saudara Afriansah Nur sebagai Wakil Menteri Ketenagakerjaan.
Tiga, Saudara Raja Juli Antoni.
Sebagai Wakil Menteri Agraria dan Tata Ruang.
Wakil Kepala Badan Pertanahan Nasional.
Dan kepada yang bersangkutan.
Diberikan hak keuangan dan fasilitas lainnya.
Sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Ketiga dan seterusnya.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 15 Juni tahun 2022.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Widodo.